Presiden Joko Widodo kembali mengunjungi korban gempa Cianjur.
Ada 5 tempat yang akan dikunjungi Presiden.
Seperti RSUD Sayang, daerah Longsor Cijedil,
Mangunkerta, SD Sukamaju 2, dan Desa Gasol Cianjur.
Kunjungan Presiden ini merupakan kunjungan kedua.
Setelah Selasa 22 November atau hari kedua pasca gempa.
Presiden meninjau kawasan Cugenang dan melakukan rapat darurat.
Presiden juga mengatakan bahwa bantuan pemerintah pusat
Yakni rehabilitasi dan rekonstruksi rumah warga yang terdampak akan diberikan.
Usai keadaan aman kembali atau masa tanggap berakhir.
Seperti pada lokasi gempa lainnya,
Presiden menyalurkan kebutuhan logistik.
Bantuan pangan, dan biaya rekonstruksi rumah.
Kategori rusak berat, rusak berat sedang, dan rusak ringan.
Saya ingin memastikan bahwa proses evakuasi berjalan dengan baik.
Ini yang pertama.
Di sini masih ada 39 yang belum ditemukan.
Di satu titik saja, 39 yang belum.
Sehingga proses evakuasi menjadi prioritas saat ini.
Dan siang ini kita akan konsentrasi di titik ini untuk evakuasi.
Dan yang kedua,
Saya juga ingin memastikan bahwa logistik di lapangan terdistribusi dengan baik.
Makanan, obat-obatan, logistik, semuanya terdistribusi dengan baik.
Termasuk juga kekurangan tenda yang ada.
Tadi ada juga keluhan air juga.
Karena memang ini titiknya banyak.
Sehingga butuh waktu untuk mendistribusikan.
Saya ingin pastikan itu semuanya segera terdistribusi.
Hari ini Pak gimana Pak?
Ya, yang pertama tadi pagi sudah saya sampaikan.
Penyelamatan, evakuasi itu yang pertama.
Tadi ke sini untuk memastikan bahwa perawatan yang sakit itu betul-betul tertangani dengan baik.
Memang di awal ada 741 pasien.
Sekarang tinggal
Yang lain sudah sebagian dipulangkan.
Sebagian juga dirujuk ke Bandung maupun ke Jakarta untuk yang kasus-kasus berat.
Ke Sukabumi untuk yang kasus-kasus berat.
Saya rasa saya melihat penanganan di sini baik.
Yang berat dirujuk itu juga baik.
Kemudian yang sudah sembuh juga diperbolehkan untuk pulang.
Pak, izin Pak, posko pengungsian kan tersebar di banyak lokasi, Pak.
Tidak hanya di satu titik saja.
Itu sulitnya mendistribusikan logistik, kemudian juga mengevakuasi karena titiknya banyak sekali.
Hari Selasa pagi saya sampaikan gunakan heli kalau diperlukan.
Karena memang titiknya terlalu banyak, medannya juga naik turun gunung yang juga tidak mudah.
Dan evakuasi tadi yang ada 39 yang belum ditemukan.
Tadi juga sudah saya perintahkan untuk.
Segera dimulai sebelum datangnya hujan.